Kesbangpol Provinsi Jawa Barat melakukan penyelidikan terkait Paguyuban Tunggal Rahayu di Garut, Jawa Barat.
Setelah paguyuban tersebut ketahuan mengubah lambang burung Garuda.
Diduga paguyuban ini juga memiliki dan mencetak mata uang sendiri.
Sejumlah foto menunjukkan mata uang pecahan 1.000 dan 20.000 yang berbeda dari uang rupiah.
Selain motifnya, gambar dalam mata uang berisi foto pimpinan paguyuban.
Pihak Kesbangpol Provinsi Jawa Barat juga mengidentifikasi pengikut Paguyuban Tunggal Rahayu.
Menyebar tidak hanya di Kecamatan Cisewu, Garut.
Pengikutnya menyebar hingga Kabupaten Majalengka.
Ini saya dapat laporan dari Kepala Kesbang Garut.
Ini kan dia ingin tercatat terdaftar direktur di sini, tapi kan belum dilakukan.
Walaupun sesungguhnya di forum rapat kecamatan sudah diputuskan itu harus dibubarkan.
Sebelumnya, video paguyuban.
Tunggal Rahayu diketahui merubah lambang Garuda Pancasila.
Dengan merubah posisi dan menambahkan mahkota pada kepala burung Garuda.
Mereka juga menambahkan tulisan Sunata Lugawa di bawah tulisan Bhinneka Tunggal Ika.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.